Melalui kuasa hukumnya, Irjen Ferdy Sambo mengirim surat berisi permintaan maaf kepada masyarakat dan juga rekan sejawat Polri yang terseret dalam kasusnya.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com, pengacara tersangka Irjen Ferdy Sambo, Arman Hanis yang ditemui di rumah Ferdy Sambo di Jalan Saguling 3, membacakan surat yang ditulis oleh Ferdy Sambo.
Dalam surat tersebut, Sambo meminta maaf kepada masyarakat dan juga anggota kepolisian yang terseret dalam kasusnya.
Sambo juga berjanji akan mematuhi proses hukum dan bertanggung jawab atas perbuatannya.
Bukan hanya itu, ia pun menyatakan hanya berniat menjaga dan melindungi keluarganya.
Dalam suratnya, Ferdy Sambo juga meminta maaf kepada Kepala Polri, Jenderal Listyo Sigit Prabowo, karena menyampaikan informasi bohong sehingga membuat Polri kehilangan kepercayaan publik.